Kita ke informasi lainnya, tidak terima ketua umumnya dikabarkan meninggal dunia.
Seluruh jajaran Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan PDIP Bali melaporkan.
Mengunggah atau pengunggah informasi tersebut ke polisi.
Setidaknya ada 12 akun yang diduga menyebarkan berita bohong atau hoax.
Mengenai wafatnya Megawati Soekarno Putri.
Sejumlah pengurus Dewan Pimpinan Daerah atau DPD PDIP Bali.
Beserta kader partai mendatangi Mapolda Bali pada Selasa pagi.
Kedatangan mereka untuk melaporkan kasus dugaan hoax terkait meninggalnya.
Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri yang beredar di media sosial beberapa hari yang lalu.
Para kader PDIP ini meminta polisi untuk bisa menangkap para pelaku.
Termasuk dalang dari pembuat informasi tersebut.
Kejadian ini juga dinilai sebagai kejahatan terselubung.
Dan cara berpolitik yang tidak santun.
Kita Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri ada sehat walafiat, sehat walafiat, masih bicara kemarin. Aktif ya, terkait banyak macam urusan negara, republik.
Urusan partai, urusan negara, dan sebagainya, beliau aktif.
Dikatakan ini sekarang seperti itu kan sudah tidak benar.
Oleh karenanya kita minta tadi supaya mengungkap semua aktor-aktor yang ada.
Baik pelaku utama maupun dalang-dalang yang ada lainnya itu.